Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Farhanisa Nasution.
Kepolisian Resor Gresik, Jawa Timur pada Kamis sore menangkap kurir narkoba saat menggelar transaksi di depan sebuah masjid.
Dari tangan tersangka ditemukan 50 ribu pil koplo siap edar.
Heri Suyono, 33 tahun, yang bekerja sebagai pengepul oli bekas, diduga menjadi kurir 50.000 pil koplo.
Ia membantah disebut sebagai bandar besar dan mengaku hanya menjadi kurir selama 2 bulan.
Heri mengatakan tergiur keuntungan Rp100.000 perbungkus jika menjadi kurir.
Kasus ini terungkap setelah polisi menerima informasi tentang adanya transaksi pil koplo di wilayah Driyorejo.
Pelaku ditangkap di Jalan Raya Legundi, Kecamatan Driyorejo, bersama seorang rekan wanita.
Yang mengendarai mobil.
Sebanyak 155 kios pedagang kaki lima liar di Terminal Banjaran Kabupaten Bandung dibongkar petugas Satuan Polisi Pamong Praja pada Jumat pagi.
Para pedagang ini rata-rata sudah mulai berjualan sejak tahun 90-an silam.
Pembongkaran ini dilakukan tanpa perlawanan dari pedagang karena ratusan kios yang didirikan sendiri oleh para pedagang ini.
Melanggar Perda Kebersihan, Ketertiban, dan Keindahan atau K3.
Sebagian pedagang dengan sukarela membantu petugas untuk membongkar kios PKL liar milik mereka.
Menurut Camat Banjaran Ajat Sudrajat, pihaknya tidak akan mencarikan tempat lain untuk para pedagang dalam waktu dekat.
Namun pihaknya akan mengajukan pembangunan pasar baru pada pemerintah Kabupaten Bandung yang rencananya akan didirikan di lokasi yang tidak jauh dengan lokasi sebelumnya.
Bangunan liar.
seberapa ptk ada menderita perbaikan serta sedekat
Banjaran akan dibongkar semua. Ada berapa bangunan?
Yang di sini 108, yang di sana 40.
Untuk para pedagang ini seperti apa nantinya setelah dibongkar? Nasib para Ya, usaha sendiri. Ya cari usaha sendiri. Karena memang melanggar ya Pak ya? Sangat melanggar. Karena
Yang namanya perpindahan pedagang atau relokasi tidak ada dalam perdanya. Itu mereka udah berdagang berapa lama, Pak?
Tahun. Mungkin semenjak lahir ini Pak itu. Sangat menyalahi. Itu krim masuk krim trotoar.
Kejahatan dalam trotoar seperti ini. Demikian CNN Indonesia Update kali ini. Program.
CNN Indonesia News Report bersama Elvira Khairunisa akan kami lanjutkan. Sampai jumpa.